Ya ampun, lucu banget.
Ya, berkembangnya media sosial dewasa ini tentu saja memberikan kita pilihan untuk mengekspresikan diri dengan berbagai macam cara.
Salah satunya misalnya seperti ini, dengan menggunakan filter di berbagai macam platform media sosial.
Semua kalangan, anak-anak, dewasa, bahkan orang tua turut pula memanfaatkan teknologi ini untuk bermain bersama dengan buah hati mereka.
Tapi bagi Anda parents, Anda tetap harus bijak ya bermain filter dengan buah hati.
Karena alih-alih bisa menciptakan memori yang menyenangkan.
Salah memilih filter bisa berdampak buruk terhadap psikologis anak di masa yang akan datang.
Mencoba beragam filter menarik di Instagram menjadi salah satu kegemaran Siti Manggar Fatani.
Untuk mengisi waktu bersama sang buah hati.
Beragam filter mulai dari yang lucu, cantik, bahkan aneh.
Kerap kali ia coba untuk melihat reaksi si kecil.
Meski begitu, ibu satu anak ini mengaku cukup selektif.
Memilih ragam filter saat bermain dengan putri kecilnya, Zuya.
Tapi memang ada beberapa juga filter yang bikin misalnya matanya jadi merah.
Atau ada darahnya, atau ada perubahan jadi binatang gitu kan.
Nah, itu tuh yang sebenarnya aku hindari.
Karena pernah juga dicoba misalnya kayak matanya jadi merah.
Terus mungkin karena anakku udah 1 tahun lebih, udah mau 2 tahun.
Dia tuh udah mulai punya rasa takut.
Jadi kalau misalnya dia udah mulai merasa takut, misalnya dia udah bilang, dia udah bisa bilang takut gitu.
Nah itu nggak aku paksain lagi.
Bagi Manggar, filter di berbagai platform media sosial tak hanya berfungsi sebagai hiburan semata. Nih dia sukanya nih. Ini siapa?
Media sosial juga berperan penting menciptakan memori yang menyenangkan antara orang tua dan anak.
Media sosial jangan sampai menunjukkan anak menderita atau anak sampai nangis-nangis terus kita rekam gitu loh.
itu takutnya nanti kalau dia udah besar terus dia nangis nangis terus kita rekam gitu loh
Dia melihat itu lagi tuh ngerasa kayak sama orang tuanya dikerjain atau dibully gitu.
Jadi ya berusaha untuk nunjukin yang baik-baik aja sih di media sosial gitu.
Tentu saja tidak semua orang tua berpikir yang sama.
Banyak sekali kita jumpai reaksi anak-anak yang menangis bahkan histeris saat bermain filter bersama orang tua mereka.
Menurut psikolog anak dan keluarga Samantha Elsner,
Mengunggah emosi anak yang tidak menyenangkan di media sosial sejatinya bentuk pelanggaran atas privasi anak.
Kita perlu tahu dulu.
Anak kita itu sudah di tahap usia yang mana nih perkembangan kognitifnya.
Kalau masih di bawah usia 4 tahun, ya mereka tuh masih kadang susah membedakan.
Kalau anaknya nangis ya nggak usah diposting di sosial media juga.
Karena itu kan melanggar hak privasi dan bagaimana anak merasa nyaman ya.
Dalam jangka panjang, kebiasaan menggunakan filter yang membuat anak tak nyaman atau takut.
Bisa memicu trauma yang akan berdampak buruk terhadap kesehatan mental.

Trauma, tidak punya trust issue yang sama orang tua, sama relasi nanti sama pertemanan, sama pasangan.
Itu dampak jangka panjangnya.
Terus jadi semakin takut, jadi fobia, kecemasan. Ini juga berdampak.
Jadi merasa tertekan sekali, jadi stres, jadi nanti ada perilaku yang menurun dari anak.
Kemajuan teknologi digital yang berimbas pada perubahan perilaku bermedia sosial memang tidak bisa dinafikan.
Namun sebagai orang tua, menjadi filter pertama bagi anak-anak tentu menjadi sebuah tanggung jawab moral.
Bijaklah bermedia sosial dan pastikan kesehatan mental anak tetap menjadi prioritas.
Miladia Rahma, Denny Irvan, Jakarta.